Berbagai macam cara dilakukan untuk memberikan simulasi penanggulangan bencana alam.
Seperti halnya mahasiswa Institut Sekolah Tinggi Teknologi Surabaya.
Yang menciptakan game edukasi tentang penanggulangan bencana alam.
Penasaran seperti apa serunya game ini? Berikut liputannya.
Inilah salah satu potongan animasi game penanggulangan bencana.
Yakni seorang mahasiswa Institut Sekolah Tinggi Teknologi Surabaya.
Rawannya bencana alam di Indonesia belakangan ini.
Membuatnya terinspirasi menciptakan game edukasi penanggulangan bencana alam.
Inspirasinya juga dikembangkan dari proses edukasi penanggulangan bencana alam di Jepang.
Yang disimulasikan pada permainan anak-anak.
Dalam permainan tersebut, anak-anak digiring mengontrol karakter.
Dan berinteraksi dengan lingkungannya untuk melindungi.
Simulasi ini mengarahkan bagaimana karakter animasi bisa menyelamatkan diri.
Dari 5 skenario bencana, mulai dari gempa bumi, kebakaran, banjir, hingga terjangan badai.
Tujuannya buat game ini karena anak-anak suka bermain game.
Jadi diharapkan nanti kalau jadi sekalian sambil belajar sambil bermain.
Tujuannya untuk dengan mainkan game ini.
Stamford rencananya akan mengembangkan game edukasi penanggulangan bencana tersebut.
Pada aplikasi handphone.
Android agar ikut membentuk karakter warganet tanah air tentang mitigasi bencana alam. Muhammad Yonar.